yang biasa aja yang bisnis kelas biasa ya
Kelas biasa ya. Baik, Pak. Baik. Udah kelar, Bang, properti karsetnya.
Udah, balikin aja biar kita nggak over budget.
Nanti kalau emang kita butuh tinggal pinjam lagi aja.
Ini kalau misalnya properti udah kelar,
Dibalikin ke tempat sewanya, Bang.
Kita jalan-jalan ya sayang ya.
Saya sudah dengar kondisi Askara dari dokter Michelle.
Dokter Michelle itu memang sempat melihat Askara.
Lagi minum ASI mamanya itu sedikit terengah-engah.
Itu kenapa ya?
Anak prematur itu usianya dihitung dari sejak lahir.
Kalau misalkan usia kandungannya 8 bulan.
Berarti masih ada sisa satu bulan lagi untuk menguatkan paru-paru dan jantungnya.
Tapi karena anaknya sudah lahir.
Jadi penguatan jantung dan paru-parunya harus dilakukan dari luar.
Nah, terus sekarang kami harus melakukan apa nih?
Ya, seperti bapak yang ibu tahu.
Sebaiknya Askara di screening saja.
Agar kita juga bisa tahu perkembangan jantungnya Askara.
Nanti kita akan lakukan.
Pemeriksaan dengan alat.
Ekokardiografi. Dari alat
kita akan menemukan
jantung ekokardiografi yang schauen penyeimbangan askara father
Baik, kalau begitu kita lakukan saja sekarang ya.
Sayang, ini boneka barunya Keisha.
Senyum terus cucu oma ya.
Aku berangkat dulu ya ke Coffee City ya.
Aku sama Keisha boleh ikut ya?
Biar bawa Keisha jalan-jalan, Pa.
Oh ya udah gak apa-apa, ya apa-apa.
Udah, kamu siap-siap dulu, Gi.
Oke, sebentar ya.
Nggak sabar ya?
gak sabar ya
Sabar ya.
Gue bisa ambil Keisha dari tangan Om Surya sama Tante Sarah.
Ini, Opa buru-buru, Opa buru-buru ya.
Gue belum bisa tenang soal Ricky dan Keisha.
Gue gak mau Ricky ganggu-ganggu Keisha lagi.
Ya sudah, kamu hentikan dulu pekerjaannya.
Semuanya, jangan ada yang keluar dari ruangan ini.
Tunggu sebentar, saya ambil kotak.
Aduh, gue gak bisa fokus kerja nih.
Daripada pikiran gue makin parah, mending gue stop dulu deh.

aduh gue gak bisa fokus kerja nih

Askara anteng ya waktu diperiksa.

Memang anaknya tenang sekali.
Permisi, ini hasil pemeriksaannya, dok.
Ya, makasih, Suster.
Mas Nino.
ini barang tadi hasilnya dok
ntar ya pak
ntar ya pak
Bentar ya, Pak.
ntar ya pak
ntar ya pak
Tidak apa apa, Pak.
Ini hal yang wajar untuk anak yang lahir prematur.

Ada indikasi kebocoran di jantungnya.
Tapi tidak terlalu besar.
Nanti seiring dengan waktu dan nutrisi yang baik.
nanti seiring dengan waktu dan nutrisi yang baik
Cukup.
Nanti juga dia akan menutup dengan sendirinya, Pak.
Alhamdulillah ya Allah. Oke, alhamdulillah. Ya, jadi memang.
jadi memang wajar sebenarnya ya

Iya Pak, tidak apa-apa.
Tapi nanti selama 6 bulan pertama.
Askara harus rajin melakukan screening ya, Pak.

Berarti intinya memang harus selalu dikontrol, dicek.

Yang penting kan Askara harus mendapatkan nutrisi yang cukup.
Dan ASI yang lengkap.
Karena kan dari ASI itu.
Dan bonding ibu dan anak juga.
Itu sangat perlu.
Dari keluarga juga ya.
Aku tetap harus bicara dengan Al dan Andin.
Ini kesempatan aku.
Ada kesepakatan di antara kita.
Alhamdulillah ya, Mas.
Askara pasti akan baik-baik aja ke depannya.
Kebetulan ada kamu juga.
Saya ingin bicara berdua dengan kalian.
Mau bicara apa lagi ya?
Andin dan Askara kan butuh istirahat ya.
Kalau mau bicara lain waktu ya.
Saya mau telepon orang tua saya.
Bicarakan sama orang tua saya penting.
Tapi sebentar saja.
Semoga nggak ada yang aneh-aneh di luar sana.
Karena pikiran gue gak tenang.
Apa dari kalian.
Mau memberikan kesempatan.
Saya juga ingin Rena mengetahui kalau.
Aku rasa udah cukup ya.
Kamu hadir dalam kehidupan Rena sebagai.
Om baik aja, nggak lebih dari itu.
Sampai kapan, Din?
Rena gak perlu harus tahu ke bapak kandungnya siapa.
Lebih baik seperti ini aja terus.
Rena udah bahagia juga kok sekarang.
Seperti yang udah.
Kita bicarakan kemarin kan?
Kita punya perjanjian juga.
Tapi kan kalau kita bicara baik baik.
Perjanjian bisa dirubah.
Asal kalian punya simpati.
Lupa sama apa yang udah Rena jalanin.
Kamu tahu persis, Din.
Keadaan saat itu.
Tidak sepenuhnya salah aku kan.
Mau keadaan atau bukan.
Gak ada simpatinya sama sekali.
Kamu juga gak tahu kan perasaan aku seperti apa.
Justru itu, ini yang harus kita perbaiki buat Rena.
Menebus kesalahan di masa kita nggak ada buat dia.
Askara butuh istirahat.
Jadi kami harus pulang.
saya harap anda mengerti
Terima kasih waktunya.
Kalau bicara baik-baik.
Kalau memang Ricky nggak mengganggu.
Kamu, nggak mengganggu lagi.
Ya sekarang Ricky nggak.
Ganggu aku sih, Pa. Tapi nggak tahu.
Nino, kita kan nggak tahu.
Ricky tuh soalnya suka.
Selama dia nggak ganggu buat aku ya kita diemin aja dulu.
Nanti kalau dia mulai mengganggu.
Aku ke dalam dulu ya.
Kita makan dulu ya.
Wah, lucu banget, Bu, bayinya.
Au, aduh.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Iya, sus.
aku mau ke sana
Pinter banget sih.
Apa? Lucu banget.
Maksimal 10 menit ya.
aduh bapak telfon apa apa deh
Coba telepon papa deh.
Selamat siang semuanya.
Pak Surya. Sehat-sehat kan?
Stok semua gimana? Masih aman?
Tadi saya baru cek, aman kok, Pak.

Pokoknya jangan sampai ada stok yang nggak aman.
Kasian kalau ada pelanggan yang mau sesuatu.
Mau pesan sesuatu, barangnya kosong ya.
Kalian jaga kesehatan ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nggak usah dikirim hari ini, Pak.
Stoknya alhamdulillah masih ada.
Iya, masih ada kok, masih ada.
Ya kan tempat kita, gudang kita kan kecil.
Nggak seperti gudang Bapak yang besar banget.
Ya, nanti pada saat sudah habis.
Kopi juga masih ada.
Nah, kalau itu mungkin bisa.
Bisa dikirim hari ini juga.
Ini kenapa ya?
Kok papa ditelepon sibuk?
Tapi nanti dikiranya gue.
Gak usah deh.
Waktu kamu tidak banyak.
Tidak usah lama-lama, cepat telepon.
Cuma belum ada yang angkat.
Coba sekali lagi.
Nggak sepenuhnya kesalahan aku.
Kan namanya juga sama-sama.
Ingin menebus kesalahan.
Nomor teleponnya lapas.
Halo. Nino.
Akhirnya kamu angkat telepon aku, Noh.
Aku nggak tahu kenapa, No.
Perasaan aku gak enak banget dari tadi.
Aku udah coba telepon mama papa.
Tapi gak ada yang ngangkat, aku khawatir.
Kamu tenang aja.
Nggak usah khawatir kayak begitu.
Nanti coba aku hubungin papa.
Tapi No, perasaan aku nggak enak, No.
Kalian semua baik-baik aja kan?
Keisha juga baik baik aja kan?
Keisha kan lagi sama.
Papa sama mama kamu.
Nggak bisa dihubungin lagi mereka.
Yaudah, yaudah, yaudah. Kamu tenang aja.
Nanti aku hubungin, aku kabarin kamu habis itu ya.
Soalnya aku juga baru habis tadi.
Ketemu Andin sama Al.
Kamu ketemu Mbak Andin sama Al ngapain?
Aku mau ngebahas soal.
Sharing hak asuh sebenarnya.
Susah juga ngomong sama mereka.
Kalau bisa ya.
Ada waktu buat.
Aku juga ada juga waktu.
Nggak tahu kenapa. Bawaannya mereka.
Gue gak usah nanya-nanya soal Rena deh.
Ya udah kalau gitu nanti tolong tanyain.
Cuma aku khawatir banget.
Feeling aku gak enak banget soalnya.
Nanti aku coba hubungin.
Pokoknya aku kabarin kamu secepatnya.
Dan aku juga hari ini rencananya.
Mau jenguk kamu kok. Udah, pokoknya.
Kamu sekarang jangan banyak pikiran.
Ya aku gak bisa tenang lah, No.
Kalau belum dapat kabarnya Keisha.
Ini aku telepon ya. Kamu tenang aja ya.
Ya udah no ya.
Bisa jalan-jalan sama.
Biar beda gimana kalau misalnya.
Keisha manggil papa Daddy.
Daddy juga seneng.
Sekarang kita mau ke mana ya?
Tadi pakai acara tumpah lagi.
Sayang, yuk kita makan ya.
Ini tadi Oma numpahin air ke buburnya.
Kita makan ya, ini udah Oma siapin nih.
Apa dibawa sama opanya?
Saya tahu.
Pak Surya mana? Pa?
Rena, kamu gak lihat?
Apa tadi mungkin ada teman kamu yang bawa cucu saya?
Saya nggak tahu, Bu Sarah.
Tadi ada customer, saya ngelayanin customer yang datang.
Dibawa teman saya.
Gak mungkin, ini pasti ada yang bawa.
Coba kamu ke dalam lagi, tanya sama yang lain ya.
t tunjuk dulu dong
Nggak ada. Aku udah.
Gak ada.
Semua tenang.
Di dalam juga nggak ada, Pak.
Yaudah, Lena.
Kamu ke dalam lagi deh ya.
Ya, baik.
Kita mesti cari ke mana lagi sih, Pak?
Ada pelayan yang gendong dia.
Tapi gak mungkin juga kan.
Ada yang berani megang Keisha.
Enggak, kalau Keisha rewel.
Mama pasti dengar.
Kan mama ada di dalam situ juga.
Kedengeran pasti suaranya kan kenceng.
Telepon Papa Surya dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, no.
Soalnya tadi Elsa nelfon aku dari lapas.
Tapi nggak diangkat.
Kepikiran dan ada rasa khawatir soal Keisha.
Insya Allah Keisha baik-baik aja no.
Kamu tolong sampein ke Elsa.
Seperti itu ya.
Nanti aku sampein.
Ini kan aku mau ke lapas.
Mau besuk Elsa juga, Pak?
Ya biar nanti pas ketemu aku tunjukin videonya.
Biar elsanya nggak kepikiran lagi.
Kayaknya dia kangen sama Keisha.
Aduh, gimana ini?
Kayaknya nggak usah deh, Pak.
Lagian kalau jenguk Elsa kan.
Nggak boleh bawa handphone masuk ke dalam.
Ya nanti aku ketemu Elsa.
Kalau Keisha baik baik aja sama papa sama mama ya.
Kalau masuk ke lapas nggak boleh bawa handphone.
Yaudah aku tutup.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Siapa yang telepon?
Nino telpon ma.
Tadi minta untuk videoin Keisha.
Mau dikasih ke Elsa.
Untung gak jadi.
Gak mungkin, Pak.
Ini pasti ada yang bawa.
Gak mungkin Keisha bisa hilang sendiri dong.
Udah, kamu tenang.
Kamu tenang dulu ya.
Kita sekarang cek CCTV.
Bapak kok ke kantor?
Bukannya Felix bilang tadi Bapak ke rumah sakit ya?
Oh ya, urusan rumah sakit sudah selesai.
Ini sekarang saya mau selesaiin pekerjaan saya dulu sebelum berangkat ke Amerika.
Dokumen-dokumen saya gimana untuk berangkat?
Aman semuanya, Pak.
Untuk wawancara bisa kapan?
Saya akan follow up.
Oh iya Pak, untuk pesawatnya Bapak akan pakai pesawat yang seperti biasa atau?
Yang biasa aja.
Bisnis kelas biasa ya.
Baik, Pak, baik.
Saya ke ruangan ya.
Pulang-pulang kok kayaknya pucet banget.
Iya, capek banget soalnya lagi banyak pasien.
Aku tahu kamu itu kan dokter.
Tugas kamu itu mulia, kemanusiaan.
Tapi kamu harus ingat.
Kita ada program kehamilan.
Kamu harus jaga kesehatan kamu.
Gak boleh terlalu capek.
Itu penting loh.
Kita belum cek ke dokter lagi ya?
Kamu sibuk, aku juga sibuk.
Sebenarnya belum selesai.
Cuman aku agak ngantuk.
Agak capek sih sebenarnya.
Makanya aku pulang.
Oh ya itu.
Mengenai Askara gimana, sayang?
Kamu kan sempat bilang kan.
Mau ke rumah Andin terus ngecek gitu?
Mereka udah ke rumah sakit kok.
Kamu kan dokter.
Udah pastikan kamu lebih tahu kondisi Askara bagaimana.
Terus mungkin progresnya ke depannya harus bagaimana.
Dan kamu juga kan ada koordinasi dengan dokter yang di rumah sakit itu kan.
Aku juga sebenarnya nanya ke kamu.
Kamu pasti kecapean.
Di, kalau kamu bisa, kita ketemuannya sore ini.
Soalnya aku udah mau berangkat ke New York.
Insya Allah bisa, Bel.
Untuk tiket keberangkatan Pak Al sudah saya booking ya.
Oh gitu ya.
Sekalian saya ada meeting kecil sama beliau.
Oh yaudah oke kalau gitu.
Saya kembali ke ruangan saya ya, Pak.
Kado apa ya yang cocok buat Bella?
Sekarang di New York lagi musim apa?
Mbak Jess.
Ini tehnya Mbak Jess. Terima kasih, Kiki.
Baik banget sih.
Udah beres aja packing-packingnya, Mbak.
Ada yang mau Kiki bantuin lagi nggak?
Soalnya ini mumpung Kiki lagi free time.
Tadi aku udah list-listin semuanya.
Jadi aku udah tahu deh apa yang mau aku bawa.
Jadi aku pede. Thank you ya.
Berarti tinggal rendangnya aja ya, Mbak ya.
Bikinin rendang yang.
Makan sama temen-temen Mbak Jess di sana itu.
Buat mereka, ya kan?
Gak apa-apa Ki kalau kamu pengen bikin.
Pedas. Aku suka pedas juga kok.
Nggak usah di.
Khawatirin. Oke.
Kayak gitu ya, Mbak ya.
Ya di sana kan juga nggak ada sambal Ki, jadi aku seneng banget.
kalo kamu pengen bikinin yang pades
Oke, sip Mbak Jess. Oke.
Aduh, gimana ya?
Aku lapar lagi sekarang.
Tapi aku mau ketemu sama.
Adi nanti makan lagi sama dia.
Aku mau ketemu Adi cemburu ya.
Kok aku Mbak Jess?
Jangan khawatir, nanti aku salamin.
Ya, berhubung Mbak Jess.
Mantannya Mas Randy kan ya? Mbak.
Dari Mbak Jess dioper ke Kiki juga bisa.
Tolong bantuannya ya, Mbak, ya.
Makasih Mbak Jess. Ambil. Iya, makasih.
kita kasih rentang dopelan
Ayo.
Iya, Mbak.
Beneran suka sama Adi, Ki.
Beneran suka sama Adi.
Kamu senang-senang sama Daddy.
Tapi di luar lagi rame banget.
aman gak ya

Aman gak ya?
Panas kan di luar.
Kunjungin Mama Elsa.
Biar mama kamu senang kalau ngeliat kamu datang.
Habis dari mama.
Baru kita balik ke sini lagi.
Udah, kita jalan sayang ya.
Belum ada yang hubungin gue.
Berarti masih aman.
pasti mereka belum sadar kalo misalnya kaya sayang
Bukan yang ini.
Yang bagian dalam restoran.
Tadi cucu saya ada di meja 29.
Yang ini nih. Oke, baik, Pak.